Perjuangan ini tidaklah mudah sebab apa yang terjadi benar-benar sebagai menurut saya badai anomali.
Anomali itu tidak bisa diprediksi. Bisa terjadi seperti begitu saja, meledak begitu, dang gitu.
Nah, akibat apa? Kecurangan secara struktur sistematis dan masif yang disebut TSM.
Kan pada diem tau, kok kayak nggak berani. Benar ada apa tidak?
Benar ada apa tidak?
Ayo, TSM ini ada apa tidak?
Ya memang ada, saya tahu kok.
Kan semuanya pada mengatakan sepertinya tidak, oh tidak, seperti KPU-nya.
Bilang, oh itu kan jujur, jurdil, jujur adil, luber, langsung umum, bebas rahasia.
Padahal itu KPU loh yang ngomong.
Hadirin sekalian, reformasi itu lahir sebagai koreksi menyeluruh pada waktu itu.
Terhadap watak pemerintahan.
Untuk mewujudkan sebuah negara hukum yang demokratis.
Dalam proses ini, partai politik, pers, supremasi hukum, sistem meritokrasi.
Dan pemilu yang jurdil harus hadir dalam sebagai satu ekosistem demokrasi.
Dalam masa kepemimpinan saya sebagai Presiden kelima Republik Indonesia.
Reformasi telah memisahkan TNI dan Polri.
Kedua lembaga negara ini dituntut profesional, melepaskan dirinya dari dwi fungsi ABRI.
Dan bersikap netral dalam setiap pesta demokrasi.